Apaan sih, Tak?
Lo masih ngambek sama gue sih, Cit?
Biarpun lo udah belain gue di depan trio micin tadi.
Bukan berarti gue bakal luluh lagi sama lo, Tak.
Gue gak tau kenapa lo kok bisa ngambek sama gue, kenapa sih?
Gue cuma gara-gara telat jemput lo doang, Cit.
Ini maksud gue makanya kalau gue salah itu jelasin ke gue biar gue tahu.
Jadi gue gak bingung kayak gini.
Apa perlu gue list satu-satu?
Itu kan Rizky.
Kamu susul motor itu, Jang.
Potong sampai dia berhenti.
Aku bisa memanfaatkan Rizky.
ada apa ya om
ada apa ya om
Kalau Om mau tanya soal mama saya.
Om telepon aja langsung.
Saya bukan mau cari mama kamu.
Tapi saya ada perlu sama kamu.
Soal apa ya, Om?
Bisa kita bicara sebentar?
Saya nggak punya waktu.
Tapi ini masalah serius, Rizky.
mbak ayo mau pesen dong
Mau pesen dong.
Ini silakan menunya.
Bentar ya, Mbak.
Saya lihat-lihat dulu.
Masih bisa ngeliat gue di sini.
Karena gue lagi kerja.
Kan istri Pak Billy itu ngelahirin anak.
Ingat gak sih ibu-ibu yang waktu itu?
Yang kita bantuin ngelahirin.
Kan dia kasih anak namanya Pupa.
Ya udah, kita kasih nama pupa itu.
Buat calon anaknya Pak Billy.
Jangan ganggu gue bisa gak sih?
Ya gimana, ide gue bagus atau enggak?
Jadi mendingan lo juga kerja.
Ya ini gue lagi kerja.
Ini mama kerja.
Udah bisa pesan sekarang?
Saya mau pesen fettuccine nya aja satu.
Sama es cafe latte-nya deh.
Oke, ditunggu ya.
Duduk dong.
Kan gue belum selesai ngomong.
Gue sibuk.
Ya udah gimana, ide gue bagus atau enggak?
Harusnya kalian tuh bisa ngelayanin customer dengan baik.
Jangan sampai pembeli itu menunggu kalian.
Bukan kamu, Putri.
Tapi dia nih.
dari tadi saya tuh merhatiin kamu terus tau gak
Mau saya pecat?
Ya jangan dong, Pak.
Kan saya butuh pekerjaan ini.
Ya makanya kerja yang baik.
Gue tahu sekarang lo lagi coba buat mandiri dengan bertahan kerja kayak gini.
Tapi gue harus jaga jarak sama lo, batu bata.
Karena gue gak mau kena masalah lagi sama Om Alex.
Sekarang lebih baik Pak Regar jalan deh ke kampus, Pak.
Takutnya telat kan?
Saya nggak masalah kalau nggak ke kampus.
Saya udah nyuruh asisten dosen saya untuk menghandle semuanya hari ini.
Ya, tapi kan tetap aja saya nggak enak, Pak.
Saya nggak mau ngerepotin Pak Regar.
Saya nggak pernah merasa direpotkan oleh Bu Nawang.
Saya nggak bakalan tega untuk membiarkan Bu Nawang sendirian di sini.
Lebih baik nggak usah ya Pak ya.
Soalnya saya mikir sih saya mau jalan nih kayaknya di sini kan banyak restoran.
Siapa tahu saya bisa cari kerjaan di sini.
Oh gitu ya.
Kalau begitu biar saya temenin ya.
Pak Regar emang orang yang baik.
Beruntung ya saya dan Putri itu kenal sama Pak Regar.
Oke.
Aduh.
Lupa lagi jaketnya.
Nggak ditaruh di motor aja.
Aduh, bikin susah aja.
Mari Pak Regar.
Ke mana dulu, Bu?
Sebelah situ dulu kali ya, Pak Regar.
Pak Regar.
Oh, jalannya turunan.
Hati-hati dong, Pak.
Lo masih ngambek sama gue sih, Cit?
Biarpun lo udah belain gue di depan trio micin tadi.
Bukan berarti gue bakal luluh lagi sama lo, Tak.
Gue gak tau kenapa lo kok bisa ngambek sama gue.
Gue cuma gara-gara telat jemput lo doang, Cit.
Ya maksud gue makanya kalau gue salah.
Itu jelasin ke gue biar gue tahu.
Apa perlu gue list satu-satu?
Dari awal kita pacaran sampai ke Kafe Kenangan.
Bentar, bentar, bentar.
masuk dulu nih
Maksud lu dari masalah Vanya juga?
Sampai oma-omanya genitin gue di kafe, iya.
Sampai cewek yang ngasih minuman gue.
Masa sampai segitunya sih, Cit?
Lo gak usah terlalu posesif sama gue, Cit.
Lo kan sekarang udah jadi anak band.
Gue liatin tuh banyak banget cewek.
Yang suka-suka lihat performance lo di band.
Main senyum-senyum lagi sama mereka.
Iya, lu harusnya ngertiin dong, Cit.
Sekarang gue jadi anak band itu karena apa?
Gue harus ramah sama semua penonton.
Dan gue juga cuma bantuin pangeran.
Gak ada lebih kok, Cit.
Jadi gak usah posesif kayak gitu, kenapa?
Mending sekarang kita break aja dulu.
Padahal sekarang semua orang udah tahu status pacaran gue sama Citra kayak gimana.
Bukannya nambah bahagia malah banyak masalah.
Ternyata kayak gini banget ya pacaran.
Kamu dekat sama Putri?
Putri itu pacar saya, Om.
Bagus kalau gitu.
Kalau memang Putri pacar kamu.
Om saranin kamu untuk jaga Putri baik-baik.
Kalau dia sampai dekat sama pangeran.
Jangan sampai pangeran deketin dia.
kamu udah berdua udah berdua udah berdua
kamu udah berdua udah berdua

Untuk ngatur kehidupan pribadi saya.
Asal kamu tahu aja, Riz.
Gara-gara pacar kamu itu.
Deket sama pangeran terus jadi akhirnya.
Akhirnya Mel buat masalah.
Dan masalahnya jadi besar berimbas ke perusahaan Om.
Akhirnya perusahaan Om jadi bermasalah.
Kalau Putri itu nggak salah apa-apa.
Harusnya Om Alex itu kasih tahu ke pangeran.
Jangan gangguin Putri.
Karena setahu saya,
Pangeran sudah nekat deketin Putri.
Om tidak mengganggu pacar saya.
Karena saya nggak akan tinggal diam.
Kalau ada orang.
Yang menyusahkan pacar saya.
Saya belum selesai bicara.
Berani-beraninya bocah ini.
Apa-apaan sih kamu ini?
Berani ninggalin meja saya belum selesai bicara.
Berani bener kamu ngancam saya.
Cuman gara-gara belain cewek kamu itu.
Terus sikap kamu juga gak sopan.
Pasti semua ini pengaruh dia kan?
Saya nggak ada niat untuk ngancam orang.
Om jangan menyusahkan hidup Putri lagi.
Makasih, Om.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.